Dua bersaudara pembalap MotoGP Marc Marquez dan Alex Marquez tiba di Indonesia melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten pada Selasa malam.
Kedatangan mereka disambut meriah para penggemar dan pengguna jasa bandara.
Alex Marquez yang menggunakan kaos putih dikawal ketat oleh petugas keamanan.
Sementara Marc Marquez yang mengenakan kaos hitam langsung disambut antusias penggemar begitu keluar dari pintu kedatangan.
Para penggemar yang sebagian telah datang sejak Selasa siang.
Ada yang membawa helm untuk minta dibubuhkan tanda tangan, dan ada juga yang meminta untuk bersuah foto.
Para penggemar ini datang dari sejumlah kota, di antaranya Jakarta, Pontianak, Ciamis, dan juga Purwakarta.
Diketahui ada 20 pembalap MotoGP yang akan tiba di Jakarta untuk mengikuti rangkaian parade.
Yang akan dilepas oleh Presiden Joko Widodo pada hari Rabu.
Kita datang ke bandara dengan maksud untuk menyambut para rider yang mau berangkat ke Mandalika nanti untuk balapan MotoGP. Juga.
Iya betul, kita fans pembalap MotoGP.
Kalau yang kita tunggu saat ini Marc Marquez.
Ini ada juga tadi ketemu sama Andrea Dovizioso, terus ada ketemu Tony Arbolino dari